Dia sudah mantep.
Nggak tahu, bukan urusan saya.
Tadi kamu ditelepon bilangnya mau konsultasi.
Mau konsultasi apa?
Begini, kalau saya lapar karena belum makan siang.
Dan tadi pagi sarapannya cuma bubur ayam aja.
Apa yang harus saya lakukan?
Ya makan atuh.
Kalau saya nggak punya uang buat makan.
Apa yang harus saya lakukan?
Jamal bukan bos.
Kamu mau tahu?
saya juga gak tau
Maaf, nggak sengaja.
Kalau kuliah Kinanti bener-bener udah selesai.
Kinanti mau kerja ke Jakarta.
Kamu gak kasian ninggalin papi sendirian?
Kita nyanyi itu yuk, Balonku yuk.
Belum dong, masa.
Papi kan pernah Kinanti tinggal kerja di Jakarta.
Waktu itu kan cuma sebentar.
Terus kamu balik lagi ke Bandung buat ngerjain tugas akhir.
Yang balik ke sini, tinggal di sini.
Suami Teteh kan juga lagi.
Lagi tugas di luar.
Sekarang kamu yang nyanyi.
sakitnya tuh disini
Sakitnya tuh di sini. Enggak.
Lagu ini aja dong, lagu anak-anak.
Gak boleh ya, Kek?
Ya nggak boleh.
Itu aja deh.
Kamu gak kenal Bu Kasur ya?
Jadi yang kamu tahu siapa dong?
Kakek, tadi waktu mandi udah keramas.
Kalau kita semua tinggal di Jakarta.
Kita ajak aja sekalian Papi tinggal di sana.
Papi gak bakal mau.
Atau setiap minggu kita pulang ke sini.
Capek kalau harus tiap minggu.
Atau kita bikin jadwal.
Masing-masing dari kita.
Dapat tugas 3 minggu sekali.
Kalau itu boleh.
Kalau bisa.
Tiap minggu kita harus ada yang pulang.
Tapi nggak usah dijadwalin 3 minggu sekali.
Ya, kalau pas waktunya bisa.
1 atau 2 minggu juga gak apa-apa.
Nggak harus sendiri-sendiri.
Kalau pas semuanya bisa.
Ya kita semuanya berangkat.
Ya udah, gitu aja.
Kamu mau ngelawak, gak lucu.
Baru juga ketemu, masa udah marah-marah.
Ada apa, Ben?
Kok kamu tahu?
Kamu itu kalau ke sini kan cuma buat curhat aja.
Kamu udah kerja?
Yang kamu jual apa?
Mulai dari kaos sampai makanan.
Join sama pacar.
Kamu udah punya pacar?
Sebetulnya bukan pacar.
Aku join sama dia biar dapat uang.
Sekalian jadi tambah deket.
Cerdas juga kamu.
Maksudnya lucu itu imut.
Bukan seperti Sule.
Punya komputer atau laptop?
Terus punya HP yang bisa dipakai internet.
Dua-duanya nggak ada.
Kamu mah jualan kue cubit aja di Burangrang.
Nggak perlu punya komputer atau laptop.
Nggak perlu juga punya HP yang bisa dipakai internet.
Ada apa, Saeb?
Saya harus ketemu kamu, mau konsultasi.
Kita harus ketemu.
Aku masih di rumah teman.
Saya tunggu di markas.
Aku pergi dulu ya.
Ada yang mau ketemu.
Laki-laki atau perempuan?
Nah, itu masalahnya.
Kamu tadi ke sini niatnya mau curhat.
Kan curhatnya belum.
Itu mah gampang.
Mama, Teh Kirani atau Kinanti dipanggil kakek.
semoga diri kamu tak
Eh, Keo, turun, kakek mau makan. Nah. Loh.
Kakek mau makan pakai sayur sop kacang merah.
Terus ikan asin sepat.
Aku juga mau sambal.
Ya, tapi jangan banyak-banyak, nanti kamu sakit perut.
Boleh, tapi sedikit aja ya.
Saya sama sekali nggak punya uang.
Nyopet gagal terus, nggak ada pemasukan.
Gak akan ngajak Junaidi yang sudah mau berhenti nyopet.
Dan juga mau berhenti jadi bos.
Junaidi mau berhenti jadi copet juga.
Dia sudah mantep.
Nggak tahu, bukan urusan saya.
Tadi kamu ditelepon bilangnya mau konsultasi.
Mau konsultasi apa?
Begini, kalau saya lapar karena belum makan siang.
Dan tadi pagi sarapannya cuma bubur ayam aja.
Apa yang harus saya lakukan?
Ya makan atuh.
Kalau saya nggak punya uang buat makan.
Apa yang harus saya lakukan?
Jangan.
Kalau mau pinjam uang, bilang aja mau pinjam uang.
Jangan bilang mau konsultasi.
Iya, saya mau pinjam uang.
Kalau kamu nggak percaya uang bakal saya kembaliin.
Nanti sore saya tebus lagi kalau saya sudah berhasil nyopet.
Kamu mau pinjam berapa?
Ribu juga cukup, asal ada buat makan aja.
Baju dulu, terus makan.
Udah makan di jalan.
Kenapa udah makan di jalan?
Kan dari sekolah langsung pulang.
Makan di rumah bosen.
Setiap hari makannya sama telur ceplok, kerupuk.
Tadi kan sama mama nggak boleh makan salad.
Tapi tadi kata kakek boleh.
Kakek bilang kan boleh sedikit.
Kamu yakin, Jang?
Wah, ketemu lagi.
Hari ini saya belum dapat penghasilan.
HP juga nggak ada.
Kang Jamal sudah nggak ada.
Masa kamu jadi anak emas?
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi